Lu lagi ikut-ikutan lu. Kan gara-gara lu berdua, gua jadi kerampokan lu. Gede kagak becus.
Lu bodyguard apaan lu? Ya ilah Pak Haji, jangan nyalahin kita berdua dong. Kan Pak Haji yang
Mecat kita berdua, benar nggak, Mal? Apaan sih pada ribut? Udah ikhlasin aja biar hati jadi plong. Polisi.
Beberapa hari ini saya nggak ngeliat anak saya ada di rumah. Dan saya udah ngeduga pasti adanya di sini.
Rum, jangan kamu kasih kesempatan Ramadi itu ngedeketin kamu terus. Kamu itu kan cantik, masih
Muda, pasti banyak bujangan yang kaya raya yang mendekati kamu. Anak saya itu kan Rahmadi udah.
Duda, punya anak dua. Untuk apa sama kamu nggak pantas kan, Rum? Apa sih, Babe?
Bu, bu, datang kemari marah-marah.
Maaf ya, Anda jangan ikut campur. Sekarang katakan, kira-kira di mana anak saya? Maaf, Bu. Emang kemarin.
Kemarin Bang Rahmadi ada di sini untuk nengokin umi saya. Tapi kalau sekarang apa dan di mananya.
Bang Rahmadi saya sama sekali nggak tahu. Ya, maaf. Mau angkat telepon dulu.
Rum. Aduh, Rum. Abah kejambret, Rum. Aduh. Astagfirullahaladzim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Juta, Neng, hancur apa nih, Neng, aduh. Ludes ya nih, Neng, ludes. Tolongin Abah gimana nih, aduh. Siapa yang
Meninggal, Rum.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, nyampe juga umurnya abang gue.
Abah kerampokan. Oh.
Kerampokan kirain.
Muhyiddin sudah kami terima. Kami akan segera memprosesnya, Pak. Prosesnya bagaimana, Pak Polisi? Apakah uang saya bisa
Kembali lagi. Kami akan selidiki dulu, Pak.
Dari saksi dan tersangka.
Kalau barang bukti itu sudah ditemukan, kami akan tangkap pelakunya.
Terus uang saya bisa kembali, Pak Polisi?
Kalau pelaku itu belum menggunakan uang itu.
Setelah diproses, pasti uang itu akan menjadi milik Bapak lagi.
Berapa lama saya nunggu, Pak?
Ya, kami tidak bisa menentukan.
Tapi kami akan berusaha secepat mungkin.
Sabar, Bah. Sabar.
Udah dah, ikhlasin aja.
Hilang kagak balik lagi.
Enak aja ikhlasin, ikhlasin.
Lu pikir duit 70 juta sama dengan 500 perak?
Ya percuma ditangisin.
Itu duit kagak balik lagi.
Ikhlasin lah yang enak mah.
Lagian pan tadi mau dikawal sama kita kagak mau ya.
Lu lagi ikut ikutan.
Ini kan gara-gara lu berdua.
Gue kerampokan lo.
Udah gagak becus lu.
Jangan nyalahin kita berdua dong.
Kan Pak Haji yang mecat kita berdua.
Apaan sih pada ribut?
Udah ikhlasin aja.
Biar hati jadi plong.
Bapak silakan duduk lagi, Pak.
Pak Haji, yang sabar ya.
Aku sekarang lagi ada di.
Apa aku harus kasih tahu Robi?
Kalau aku sekarang ada di kantor polisi sama Rumana.
Tapi nanti Robi pasti khawatir dan cemas tahu keadaan keluarga Rumana.
Kamu masih di situ kan?
Iya, Rob, aku masih di sini kok.
Kok tadi nggak dijawab sih?
Iya Rob, ini aku masih di luar.
Ada urusan yang penting banget.
Bentar lagi aku ke kantor ya.
Oh gitu, ya udah.
Rek, aku tungguin di kantor ya.
Cepet ke sini.
Ada pekerjaan yang harus diselesaikan.
Sampai sini aja ya. Soalnya aku harus kembali ke kantor.
Iya, nggak apa-apa Mbak Rere. Mbak Rere udah banyak bantu Rum. Makasih ya.
Kamu yang sabar ya menghadapi ini semua.
Ini pasti cobaan dari Allah kepada umatnya supaya kita selalu mengingatnya.
Insya Allah, Mbak.
Ya udah kalau gitu.
ayo ibu iden kejamretan tujuh puluh juta
70 juta. Iya, Pak, tadi gua udah bilang.
Bukan dijamret namanya, dirampok.
Gitu deh. Uang yang seharusnya buat bayar operasi Haja Maimunah lenyap dalam sekejap.
Astagfirullahaladzim. Bener-bener.
Haji Muhyiddin. Udah jatuh ketimpa tangga, tangganya besi baja lagi.
Beratnya minta ampun.
Biarin deh, itu kan azab dari Allah.
Lagian sih pakai berani-beraninya sumpah di atas Al-Quran segala.
Kan emang udah tahu dia yang biang gosipnya.
Makanya yang namanya sumpah jangan disepelein.
Itu baru azab yang kecil dari Allah.
Lo belum dikasih azab yang lebih besar.
Nauzubillah min dzalik deh, jangan sampai kita semuanya kena.
Eh, Mali, Tarmiji, mendingan lu berdua mandi kembang sono.
Iya bener tuh, biar lo nggak ketularan apesnya.
Ya, mandi.
Lu kira gue Caca Handika mandi kembang.
Gak ada urusannya, gak ada hubungannya.
Eh, mau keluar ya,
Terus, terus, terus, ya, pelan-pelan, pelan-pelan, ya, pelan-pelan. Terus.
Biar kata seribu kalau halal enak ditelannya.
Terus, terus, terus, terus, terus. Oh, oh, oh, oh.
Ya, biar tertib, biar rapi. Oke, pas. Jangan nyenggol yang lain.
Udah dapet kabar belum?
Kalau Haji Muhyiddin dirampok.
Masya Allah, yang bener loh.
Itu rampok ngapain tepat banget yang rampoknya rumah Haji Muhyiddin.
Eh, lu tahu gak? Muhyiddin itu orang paling diempetin sekampung nih.
Pelitnya auzubillah min dzalik.
Makasih informasinya.
Tapi emang bener dia paling pelit. Paling pelit.
Dosennya aja dipinta nggak dikasih.
Lu tumben-tumbenan mau ke mana nih?
Ah, bisa mendadak tuh jantungnya turun ke berok.
Rasain lo, orang begitu tuh.
Kalau yang amalnya kurang.
Dibedel sama maling duitnya.
Waalaikumsalam.
Sorry ya telat.
Akhirnya kamu datang juga.
Tumben kamu telat.
Perasaan kalau dilihat-lihat, kamu yang paling rajin.
Ya sekali-sekali telat gak apa-apa kan.
Atau jangan-jangan kamu habis nengokin ibunya Rumana ya?
Aku kasih tahu sekarang gak ya tentang keluarga Rumana yang habis kehilangan uang?
Tapi kerjaan lagi banyak.
Kalau Robi jadi nggak bisa konsentrasi.
Bisa gawat semuanya.
Enggak kok, Rob. Tadi ada urusan sebentar.
Yuk, kerjaan banyak nih.
Aku harus tutupi dulu masalah ini ke kamu.
Sampai kerjaan kita selesai.
Karena kamu butuh konsentrasi tinggi.